ini buktinya kau milih lagi baju bajulah
Edo mau hubungin Indi nggak bisa, Ma. Karena setiap kali Indi ngubungin Edo, dia pakai private number. Jadi
Edo nggak bisa hubungin Indi. Dan Edo mau ke rumahnya Indi, Edo juga nggak bisa. Karena Indi nggak pernah.
Edo, Ma. Jadi gimana dong? Aduh, kamu sih, Do. Kamu pakai ngurusin Kamila terus. Gara-gara itu.
Karena tadi Fadil kolaps. Apa, Dok? Fadil kolaps? Kolaps kenapa, Dok? Memangnya Fadil sakit apa? Kok tiba-tiba begitu sih, Dok? Enggak, maksudnya itu bukan Fadil yang kolaps, Ma, tapi...
Bantuin Taufan lagi kolaps. Oh, Mama kira beneran Fadil kolaps. Gara-gara Taufan koma, terus kondisi Fadil jadi ikut nggak benar. Nggak kebayang deh gimana.

Kamila terancam bubar. Kalau Fadil itu ikut-ikutan kolaps, bisa-bisa mereka itu stroke, Dok. Iya, Ma. Yaudah, Ma.
Edo mau ke kamar dulu ya, Edo capek soalnya.
Kenapa? Indi, kalau kamu ngomong tuh jangan separuh-separuh. Kenapa? Si Cantik kenapa? Dok, Cantik demam tinggi dan dia
Sekarang di rumah sakit. Yaudah, kamu di rumah sakit mana sekarang? Di rumah sakit biasa, Dok. Graha Bakti. Edo, tolong, Dok, tolong kamu datang ke sini karena aku mau
Aku mau pinjam uang, Dok. Aku harus bayar DP rumah sakit. Dan sementara ini Cantik sudah dimasukin.
Ke ruang rawat, Do. Terus kamu kenapa nggak ngomong dari
Segera ke sana ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Edo, Edo, gimana? Apa kata Indi? Si cantik gimana, Dok? Si
Untuk bayar biayanya. Ya udah deh, Mama ikut ke sana ya. Mama ambil tas dulu ya, Do ya. Ya, cepetan ya, Ma. Ya. Mila, kamu udah ngantuk. Kalau kamu udah ngantuk, tidur aja.
Kak Fadil. Ini buktinya Kamila lagi baca majalah. Gak usah dipaksain.

Lo berantem lagi?
Bukan begitu.
Van, gue dan Kamila nggak berantem.
Ini, Kamila minta pancake durian.
Sedangkan dia kan lagi hamil.
Dan dia juga kena gejala hipertensi.
Masa mau makan durian?
Itu gimana sih?
Mintanya pasti aneh-aneh.
Tapi harus dipenuhi.
Dan permintaannya harus terpenuhi.
Walaupun permintaannya bisa membahayakan kondisinya.
Enggak, gue gak mau penuhi.
Itu nggak ada salahnya kan?
Yang penting ngidamnya udah terpenuhi.
Ya, tapi di mana mau cari pancake durian jam segini?
Lo nggak mau kan?
Nantinya setelah anaknya lahir,
Anaknya Fadil Renaldi.
Ya udah kalau gitu Kamila temenin ya, Kak, ya. Oh.
Nggak usah, Mila.
Ini udah tengah malam.
Dan udara malam gak bagus untuk kehamilanmu.
Ya udah, kalau gitu aku pergi dulu ya.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.